Satpol PP, Satpol PP.
Ke mana lu, Tis?
Menghindari batal puasa.
Ini mah kabel besinya aja yang kendor.
Kalau cuma kabel businya aja yang lepas mah.
Ngapain kita bawa ke bengkel ya, Jak?
Gue duluan ya.
Takut mertua gue ngambek.
Tapi ntar inget nyusul gue ya.
Ayo Bang Betul.
Maafin abang ya.
Kalau tidur terus, kapan ngojeknya?
Dosa tahu tidur terus.
Justru kata hadis itu.
Tidurnya orang yang lagi berpuasa.
Itu sebagian ibadah.
Mau ngapain lu?
Gantian, Tati juga mau ibadah di situ.
Shh, nanti ah.
Soalnya emak bentar lagi datang.
Gak mau diantar ke mall.
Rika takut masuk angin, Kakak.
Kita mau ngabuburit ke mana?
Kalau kita keliling kampung aja?
Assalamualaikum, Bu Nur.
Waalaikumsalam Bang Ojak.
Pak Sofyan nggak kerja?
Libur hari pertama puasa.
Bunga nggak sekolah?
Bu Nur nggak mau ke pasar?
Indah mau aja.
Assalamualaikum, Bu Nur.
Tis, ngomongin jangan deket-deket ah.
Kata bapak saya, bau napas orang yang lagi puasa itu seperti harum bunga kesturi.
Tis, itu bukan kata bapak lu, itu kata hadis.
Jak, kamu mau ke mana?
Gue mau nyari tempat istirahat biar bisa merem.
Mak mau ke mana?
Mau kemari, mau ngomong sama lu.
Lah, ini kan kita udah ngomong, Mak.
Ke mana lu, Tis?
Menghindari batal puasa.
Seperti itu, Tat.
Jadi daripada bulan puasa bengong.
Mendingan kita jualan takjil.
Berdua ya, Mak? Lu doang. Tadi katanya kita, berarti.
Dong.
aku mau bilik ulang deh
Gimana kalau kita
Terus jualan apaan ya penjual?
Belum ada di sini. Ah, gimana kalau
Kita jualan kurma aja.
Juga udah banyak.
Bu Nurma lagi. Emangnya Bu Nurma.

Ini saya kan mau bikin kolak pisang spesial.
Emak nyuruh saya ke sini buat nanya resepnya sama Bu Nur.
Emak tahu aja ya.
Kalau saya itu memang pinter bikin kolak spesial.
Potati tahu indak?